Rapat pleno terbuka pengundian dan penetapan nomor urut pasangan calon presiden dan wakil.
Presiden Pemilu tahun 2019 telah selesai. Dengan segala hormat mohon berkenan dapat meninggalkan.
Tempat acara didahului oleh para calon presiden, diikuti oleh para calon wakil presiden.
Didampingi oleh Ketua, Anggota dan Sekretaris Jenderal Komisi Pemilihan Umum Republik
Indonesia, para tamu undangan, dan dilanjutkan oleh para delegasi. Kami ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq.
Walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama datang ke TPS, salurkan aspirasi.
Langsung, umum, bebas, rahasia, jujur dan adil, demi Indonesia damai sejahtera. Kita memilih.
Menggapai cita lewat suara kita.
Bagimu Indonesia, sukseskan demokrasi, jadi pemilih berdaulat, negara Indonesia kuat. Jadi.